Keputusan itu diambil berdasarkan pengarahan dan juga saran Ketua Umum Harian Pusat.
Serta Ketua Sabha Walaka Parisada Hindu Dharma Indonesia atau PHDI.
Berdasarkan surat edaran Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta,
Kegiatan Nyepi wajib untuk dilaksanakan umat.
Namun pelaksanaannya berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Karena pihak pura akan membatasi kehadiran umat.
Untuk Melasti yang semula boleh dihadiri 15 orang.
Kini dibatasi menjadi
Acara tawur di masing-masing pura di DKI Jakarta tetap dilaksanakan.
Dan hanya boleh menghadirkan 5 orang.
Sebagaimana kita maklumi.
Situasi sekarang ini memang tidak memungkinkan kita melaksanakan perayaan Nyepi tahun Saka.
Namun demikian, karena umat Hindu wajib melaksanakannya.
Sehingga dilaksanakannya sangat terbatas.
Jadi rangkaian upacara itu disempurnakan.
Disederhanakan sehingga upacaranya bisa dilaksanakan berjalan dengan baik.
Sesuai dengan surat edaran Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta.
Dan juga surat edaran Parisada Hindu Dharma DKI Jakarta.
Bahwa kegiatan-kegiatan itu sudah ditentukan dan dibatasi jumlahnya yang hadir.
Terutama umat kita yang sehat.
Kita ke informasi selanjutnya.
Acara tahunan Sumut Fair 2020 yang rencananya dibuka pada Jumat 20 Maret.
Ditunda hingga waktu yang belum ditentukan.
Pemerintah dan penyelenggara tidak dapat menjamin keamanan ribuan pengunjung.
Dari resiko tertular virus corona.
Meskipun mengalami kerugian, penyelenggara mendukung kebijakan Gubernur Sumatera Utara ini.
Kawasan Sumut Fair 2020 di Jalan Gatot Subroto, Medan pada Jumat pagi sepi.
Tahunan yang dulu bernama Pekan Raya Sumatera Utara ini membuat semua persiapan dan perbaikan dihentikan.
Aktivitas yang masih berlangsung hanya perbaikan jalan masuk gerbang Sumut Fair.
Termasuk pembersihan dan perawatan di dalam lokasi.
Sumut Fair yang dijadwalkan dibuka pada Jumat 20 Maret dan berlangsung hingga 20 April ini.
Ditunda dengan surat instruksi Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi.
Pada ajang serupa di tahun-tahun sebelumnya,
Rata-rata 5.000 orang hadir.
Di acara ini.
Di setiap harinya.
Resiko tertular virus corona yang sedang mewabah cukup tinggi.
Sumut Fair dan kegiatan-kegiatan keramaian yang lain.
Saya sudah himbau dan menganjurkan tunda kegiatan tersebut karena cukup membahayakan kondisi wabah yang saat ini kita hadapi.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini, saya Aziza Hanum dan CNN Indonesia News Report masih.
Saya akan kembali bersama Ratu Nabila.